Tokoh pers Indonesia Jakob Oetama menghembuskan napas terakhirnya pada Rabu 9 September 2000.
Jakob Oetama menjalani hidup sebagai seorang jurnalis, pebisnis, dan intelektual yang berkontribusi besar di bidang jurnalistik.
Ia mendirikan Harian Kompas dan mengembangkannya menjadi salah satu media massa terbesar di Indonesia.
Tak hanya itu, beliau senantiasa menuangkan gagasan yang aktual bagi kepentingan publik di Indonesia.
Jakob Oetama lahir di Magelang, Jawa Tengah pada 27 September 19.
Jacob sempat menjalani pendidikan formal sebagai seorang calon pastor di Seminari Yogyakarta.
Namun, dia memutuskan untuk berhenti dan memulai karir sebagai seorang guru seperti ayahnya.
Sembari mengajar, Jakob Oetama melanjutkan pendidikannya dengan kuliah ilmu sejarah.
Kuliah ini menumbuhkan kecintaan menulis dalam diri Jacob.
Dia akhirnya melepas karir sebagai guru.
Dan mulai bekerja sebagai wartawan.
Minatnya pada bidang jurnalistik terus bertumbuh.
Jacob melanjutkan pendidikan ke Perguruan Tinggi Publisistik Jakarta.
Dan Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Jacob bersama PK Ojong mendirikan surat kabar Kompas pada 19.
Surat kabar ini lahir di tengah situasi politik yang terbilang tegang dan terpolarisasi.
Jacob bertanggung jawab untuk editorial.
Bertanggung jawab atas bisnis.
Ketika PK Ojong meninggal dunia pada 1980.
Jakob Oetama turut mengemban tanggung jawab untuk urusan bisnis surat kabar Kompas.
Jacob selalu menekankan pengembangan bisnis harus sejalan dengan kepercayaan pembaca.
Menjadi media yang dipercaya menjadi salah satu nilai yang dikedepankan.
Dengan ketekunan yang diiringi kerja keras.
Jakob Oetama senantiasa menanamkan nilai kemanusiaan dan etika jurnalistik yang tinggi.
lewat karya tulisnya
Lewat karya tulisnya serta kontribusinya di industri media.
Di ajang Paramadina Award.
Universitas Paramadina memberi penghargaan pada Jakob Oetama.
Karena berkontribusi besar mematangkan media massa untuk memperkuat demokrasi.
Dalam ajang penghargaan Ahmad Bakri.
Jakob Oetama menerima penghargaan sebagai Bapak Jurnalisme Modern.
Jacob juga menerima penghargaan Lifetime Achievement Awards dari Serikat Perusahaan Pers pada 2017.
Jacob meraih gelar Doktor Honoris Causa dari Universitas Gadjah Mada.
Tantangan terberat jurnalisme ke depan bukan pada kecepatan,
Melainkan pada penyajian makna.
Jakob Oetama telah mewariskan makna bagi perkembangan demokrasi dan gagasan kemanusiaan di Indonesia.
Selamat jalan, Jakob Oetama.